Itu kan tugas Mendag, menjaga kestabilan harga pangan.
Tugas para pria berbeda lagi. Apa tuh? Menjaga kestabilan keuangan.
Karena menjelang Lebaran biasanya itu akan ada apa?
Ini dia selain bahan pokok tadi beras untuk bikin ketupat, daging untuk bikin rendang dan segala macam.
Yang dibutuhkan ada juga baju begitu misalnya.
Atau mukena, atau sajadah, kopiah, sepatu baru. tas baru,
Ada lagu, jadi ingat saya lagu zaman dulu.
Harus butuh nggak sih?
Tapi kan dalam artian nggak harus selalu butuh baju baru.
Yang penting dirayakan dengan hati yang ikhlas, hati yang fitri gitu.
Dan orang yang baru.
Orang yang baru.
Kita lanjut, Lebaran biasanya identik dengan membeli baju baru.
Namun di Surabaya, Jawa Timur ada jasa laundry yang mengklaim ini bisa menghilangkan noda pada baju dan terlihat seperti baru lagi.
Sayangnya noda pada hati tidak bisa dihilangkan dengan cara ini.
Jadi tak perlu membeli baju baru saat Lebaran untuk mengirit dana.
Baju-baju ini bukanlah baju baru, namun baju bekas yang terkena noda.
Sebuah jasa laundry di Surabaya mengklaim mampu menghilangkan noda pada baju serta kusam agar terlihat seperti baru lagi.
Mereka menyebutnya sebagai laundry magic.
Yang saya pernah ke sini ya betulin baju anak saya.
Itu pernah warnanya pudar kan, warnanya biru.
Ada putih-putihnya di sini, itu saya balik lagi warnanya biru.
Terus sama lehernya itu kan juga sudah lama kan tuh.
Kan sayang kaos masih harganya kan lumayan mahal daripada nggak dipakai.
Saya betulin ya jadi bagus.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri seperti saat ini, banyak konsumen yang mencucikan baju.
Sangat banyak sekali, Pak.
Jadi mereka yang customer ini kan kalau hari raya biasanya kan baju-bajunya lama di lemari itu.
Itu dikeluarin, dicuci semua karena kuning-kuning biasanya.
Nah, di situ Laundry Station ini keuntungannya di situ.
Jadi pada saat hari Lebaran itu ada peningkatan customer.
Jadi bisa untuk yang kena noda ataupun apa?
Berat apa pun bisa dihilangkan.
Jadi saya untuk membantu customer yang baju kesayangan.
Pengelola menggunakan cairan kimia, alkohol, dan HO2, hidrogen superoksida.
Yang berfungsi untuk mengembalikan tekstur kain.
Serta mengembalikan ke karakter semula.
Jadilah baju terlihat seperti baru karena nodanya terangkat saat dicuci.